Berbagai keluhan jelang bergulirnya Liga 1 musim 2018 terus didengungkan klub-klub peserta.
Terbaru perihal kick off musim ini yang terancam mundur lagi.
Hal ini disinyalir berdampak ke beberapa aspek dan kita telah tersambung melalui telepon dengan Presiden Madura United Achsanul Qosasi.
Selamat siang, Pak.
Pak, di media sosial Anda cukup lantang menyuarakan keberatan terhadap jadwal pasti yang tidak kunjung dikeluarkan operator kompetisi.
Apa pertimbangan terbesar Anda?
Betul Mas Rian. Jadi kompetisi 2018 ini mestinya secara prinsip PSSI lebih mudah menggulirkan dibanding kompetisi 2017.
Karena di agenda 2018 itu sudah muncul sejumlah agenda-agenda nasional yang tidak mungkin terhindari.
Seharusnya PSSI ini dari mulai Februari itu sudah gulir kompetisi.
Untuk mengantisipasi Asian Games, di situ ada Lebaran, ya kan? Di situ ada agenda politik, pilkada, berbagai macam.
Nah, dengan molornya sampai sekarang belum ada kepastian.
Awalnya tanggal 24, kemudian tanggal 3, sekarang tanggal 10.
Tapi belum juga ada kepastian apakah tanggal 10 atau kapan.
Nah, ini yang mengakibatkan klub-klub itu saya kenapa cukup tegas sampaikan kepada.
PSSI sebagai kritik membangun agar sesegera mungkin kalau bisa 3 bulan sebelum agenda itu dibuat, kita sudah tahu jadwal kick off, kita sudah tahu agenda kompetisi, sehingga kita menjual kepada sponsor itu cukup mudah.
Karena klub-klub ini kan sekarang dituntut untuk profesional.
Jantung utama klub itu adalah sponsor dan tiket supporter.
Kemudian yang ketiga adalah subsidi.
Subsidi.
Kalau misalnya kita diberikan kesempatan untuk menjual klub ini secara baik kepada sponsor.
Kita harus tahu paket-paket yang akan kita tawarkan kepada sponsor.
Nah, hal-hal begini saya rasa semua klub akan kebingungan untuk menentukan agenda itu.
Makanya saya desak kepada PSSI agar tentukan saja apa sulitnya.
Toh agenda itu sudah.
Agenda itu kan sudah ada sejak setahun yang lalu bahwa kita akan pilkada.
Lebaran tanggal berapapun kita sudah tahu.
Dan Asian Games tanggal berapa mulai kita juga udah tahu.
Agenda timnas, agenda Piala Dunia, semua kita sudah tahu agenda itu.
Tinggal kita membuat satu agenda tapi yang pasti.
Jangan molor kembali, kemudian kita tidak tahu kepastiannya kapan.
Nah, ini yang membuat kita, ya saya bercanda kepada teman.
Ini kan kayak kita suruh latihan perang tapi nggak tahu kapan perangnya.
Pak, setidaknya ada 5 poin kalau kita melihat dari Twitter terakhir yang sempat Anda cuitkan seperti itu.
Selain jadwal kompetisi juga ada 4 poin lainnya.
Mungkin jadwal kompetisi tadi Anda sudah menyampaikan bahwa ada sejumlah agenda yang tidak bisa kita hindarkan.
Tetapi 4 poin lainnya ini sebenarnya sepenting apa Pak bagi klub dalam usaha untuk mencari sponsor?
Pertama mengenai e-board. Ya.
Bahwa dari effort jumlah sekeliling lapangan.
Itu tidak semua bisa dijual oleh klub.
Biasanya diminta oleh PT Liga.
Sekitar 16 atau 18 e-board itu sudah diambil.
Nah, apakah itu tetap terjadi?
Diambil sehingga kita kan bisa jual itu e-board.
Lumayan, e-board itu kalau live harganya beda.
Kalau tidak live harganya juga beda.
Nah, ini yang komitmen begini kan harus ditulis di dalam proposal saya kepada sponsor.
Live tanggal sekian, siang, malam, jam kerja, apa hari libur.
Itu harganya berbeda.
Semua di mata sponsor.
Nah, kepastian begini kan itu duit masuk buat klub.
Nah, kalau misalnya PSSI itu jelas.
Sudah tahu kapan jadwal kick off.
Kita memberikan satu paket kepada sponsor itu kan mudah.
Dan bedanya jauh sekali antara live dan tidak live.
Dan berapa jumlah effort yang mau diambil PSSI?
Biasanya PT Liga misalnya kayak kemarin.
Sama Emtek sudah ngambil berapa belas e-board kita kan.
Kita nggak boleh jual semua itu airport.
Oke, klub yang e-board yang Anda hak jual itu
Artinya dari 38 atau 40 e-board yang mestinya kita dapat duit,
Kita hanya dapat 20 yang bisa dicari.
Sisanya udah diambil PSSI itu.
Karena itu adalah jatah sponsor yang merupakan deal PSSI dengan sponsor.
Itu juga tidak ada masalah. Tapi.
Harus ada kepastian itu.
Termasuk juga jadwal.
Kapan saya main hari Sabtu?
Kapan saya main di hari Jumat.
Karena itu pun juga beda kepada sponsor jualan.
Pak, berarti ini sebenarnya persoalannya ialah ketika mungkin jadwal yang tidak pasti.
Akhirnya juga merembet ke sejumlah persoalan lain yang juga mempengaruhi bargain position di depan sponsor, Pak.
Tapi sebenarnya kalau kita berbicara mengenai
Ini kan berarti kan untuk pemasukan buat klub juga.
Tetapi setiap klub juga punya dana subsidi.
Seperti itu musim lalu.
Tetapi kalau tadi kita mendengar bahwa Bali United belum menerima.
Apakah Madura United sudah menerimanya, Pak?
Hitungan saya masih 3 miliar lebih kita.
Masih ada tagihan ke PSSI ya, Madura United. Baik.
Tiga miliar lebih tagihannya masih belum terbayarkan berarti Pak ya?
Masih. Jadi begini sebenarnya.
Klub itu juga jangan dijanjikan muluk-muluk di awal.
Tapi kemudian tidak terrealisasi.
Akan lebih bagus klub itu dipastikan misalnya oke ya subsidi 5 miliar per bulan sekian.
Tapi pasti, karena ini cash flow.
Begitu cash flow itu tersendat, kami harus cari alternatif pembiayaan yang lain.
Karena yang saya jaga adalah.
Selain disbursement tentang subsidi, disbursement juga dari sponsor.
Juga terancam kalau misalnya suatu saat Madura kena sanksi laga tanpa penonton.
Itu kita berkurang bisa banyak sekali.
Karena selain tidak menerima tiket, kita juga harus mengembalikan kepada sponsor yang sudah membayar untuk e-board segala macam.
Itu sudah hilang, harganya sudah beda.
Jadi pastikan saja ke 5 miliar.
Sudah 5 miliar, tapi pasti.
Dengan segala resiko, namanya juga bisnis ya.
Bisnis itu ya ada resiko tidak terdeliver, ada resiko juga terdeliver.
Tapi kita tahu kapan itu terdelivernya.
Sekarang kan sudah selesai kompetisi.
Masa kita belum tahu kapan ini hak kita mau diterima gitu.
Sementara klub-klub lain kan juga harus membayar DP pemain.
Gaji itu idealnya, Mas Rian.
Gaji itu, idealnya kan satu bulan sebelum kompetisi mulai.
Karena persiapan tim pastikan satu bulan sebelum kompetisi mulai.
Bulan sebelumnya kita preparing untuk rekrutmen pemain.
Sebulan kayak bulan Februari ini kami sudah menggaji pemain kemarin.
Gaji sudah cair kemarin.
Nah, kalau misalnya mundur ke April, nanti kontrak kami dengan pemain akan lewat. Baik, Pak. Nah, begini. Ya.
Pak, saya harus menyela di sini.
Maksud saya, ya, saya juga tadi Anda sudah sempat menyatakan bahwa masih ada tagihan kurang lebih 3 miliar yang belum terbayarkan begitu ya.
Kewajiban PSSI bagi ya Madura United salah satunya ya sebagai tim.
Tetapi kalau kita lihat juga bahwa Madura United belum dilunasi, Bali United juga belum.
Dengan masih adanya tim mungkin yang belum mendapatkan dana subsidi.
Sebenarnya yang lebih pertimbangan Anda itu cenderung menginginkan lebih baik kepastian jadwal liga lebih dulu disampaikan.
Atau memang ingin seluruh dana subsidi dibayarkan terlebih dahulu, Pak?
Keduanya penting ya. Keduanya itu penting.
Tapi begini, uang itu harus ada kepastian.
Makanya saya teriak, bikinlah surat hutang.
Karena sebelum kompetisi mulai, per bulan selesai saya kompetisi di bulan Desember, kita harus tutup buku.
Kita harus tutup buku dan sekarang lagi diaudit oleh akuntan publik.
Diaudit oleh itu perintah liga loh itu ya.
Kita disuruh untuk mengaudit akuntan publik karena nanti ini terkait dengan license kita di FIFA atau AFC.
Nah, kita sedang audit.
Auditor bertanya kepada kita, Bapak punya tagihan? Punya.
Mana bukti bahwa Bapak punya tagihan?
Harus ada surat hutang.
PSSI nggak apa-apa.
Mau dibayar kapan, tapi ada surat hutang.
Di neraca kita itu muncul nanti tagihan kepada PSSI sekian miliar.
Jadi enak juga kan.
Berarti administrasinya juga masih bisa dikatakan masih setengah profesional juga seperti itu Pak ya?
Tapi terakhir Pak, pertanyaan saya ialah.
Dengan mungkin jadwal liga yang belum bisa dipastikan dan juga masih ada hambatan disbursement subsidi bagi tim seperti itu.
Singkat saja Pak, apa langkah yang akan dilakukan ke depannya?
Saya tidak akan melakukan langkah misalnya kompetisi kemudian kita mogok, nggak mau main.
Enggak, kompetisi itu penting.
Tapi saya hanya butuh administrasi, makanya nggak sulit lah, PT Liga itu nggak sulit memenuhi itu.
Liga ini sudah mulai membaik saya akui.
Tapi hal-hal begini segera diperbaiki.
Jadi saya tidak mau mengancam-ngancam Liga, enggak.
Saya hanya meminta kalau memang nggak mampu ya sudah kirim promes.
Liga apa kompetisi biar tetap bergulir.
Jadi biarkan ini menjadi satu pembelajaran buat kita semua.
Agar kalau kita mau jadi lebih baik, semua, jangan hanya klub, tapi juga dari operatornya juga harus menjadi lebih bagus.
Bikinlah aturan, aturan denda, dibuatlah yang setransparan mungkin gitu.
Sehingga kita juga enak kan melihatnya.
Baik, Pak Hasanul Kosasih, Presiden Klub Madura United.
Masukannya ialah berarti agar pihak operator juga introspeksi untuk memberikan administrasi yang baik.
Dan juga supaya sepak bola Indonesia jauh lebih baik lagi ke depannya.
Terima kasih Pak sudah berbincang di CNN Indonesia Sports Weekend.